Aura tadi kan udah balik ke ruangan Bapak.
Waktu saya mau anterin dia bilang dia bisa sendiri karena udah hafal jalannya.
Oh gitu, ya udah nggak apa-apa.
Tapi tadi gimana? Aura mau makan siangnya?
Pinter, Pak. Pinter sekali.
Terima kasih, Pak, udah mengizinkan saya untuk ketemu sama Aura.
Habisin waktu sama dia di sini.
Diem sini. Diem.
Kamu masuk ke kamar kamu.
Gak usah ngejar suami saya.
Sekarang kamu ikut saya.
Saya dan suami saya jadi berantem.
Maaf kamu itu udah telat.
Seharusnya kamu bilang dong dari awal.
Jangan udah keluar surat dari pengadilan.
Kamu baru bilang kamu gak mau tinggal di sini.

Sekarang kalau kamu pergi.
Enggak, aku gak mau pergi.
Kamu baik sama aku.
Aku. Tuh kan?
Kamu lihat kan?
Sekarang kamu itu plin-plan.
Tadi kamu bilang kamu mau pergi.
Sekarang kamu bilang kamu gak jadi pergi.
sekarang kamu bilang kamu gak jadi pergi
Oke.
Kamu tetap mau tinggal di rumah ini.

Kamu harus ikutin aturan.
Rumah ini.
Ngerti nggak kamu?
Kamu gak apa-apa?
Kamu gak diapa-apain kan sama nyonya?
Kamu gak usah sedih ya.
Di sini ada Tante Meli. Tante.
Bakal jagain kamu.
Masakannya tante enak banget.
Senengnya sampai habis begini makannya.
Yang enak-enak.
Iya, pasti nanti tante masakin lagi ya.
Tante Naya udah baik banget sama aku.

Tante harus balik kerja.
Ada tamu-tamu datang.
Yaudah, tante balik aja dulu kerja.
Aku ke ruangannya papa.
Tante.
Anterin dulu ke sana.
Karena tante udah janji sama papa harus jagain kamu.
Gak usah, Tante.
Aku udah bisa sendiri kok.
Aku udah hafal jalannya, gak bakal kesasar.

Aura tadi kan udah balik ke ruangan Bapak.
Waktu saya mau anterin dia bilang dia bisa sendiri.

Oh gitu, ya udah nggak apa-apa.
Tapi tadi gimana? Aura mau makan siangnya?
Pinter, Pak. Pinter sekali.

Pak, udah mengizinkan saya.
Untuk ketemu sama Aura.
Habisin waktu sama dia di sini.
Mau bicara sebentar?
Saya harus kembali kerja.
Kalung aku di mana?
Aku harus temuin kalung itu.
Sejak ada kalung itu.
Hidup aku jadi bahagia dan beruntung.
Sampai diadopsi sama
Di mana ya kalungnya? Tante, Om, Misia.
Kalung aku, Pa. Kalung aku hilang. Kalung? Iya, Pa. Aku takut banget kalau kalung itu nggak ketemu.
Hilang? Kalung dari Mas Aldi? Pak, bantuin aku cari kalungnya, ya. Iya, tenang. Papa pasti
Bantuin. Coba Aura ingat-ingat terakhir habis dari mana? Di resto, Pa.
Papa bantu cari ya. Oke, kita cari ke sana.
Kalung itu ternyata berharga dan penting banget buat Aura.
Pah, kalung aku di mana ya? Coba carinya pelan-pelan. Mana ya?
Kalungnya di mana? Kok bisa hilang sih?
Enggak, Pak, aku juga nggak tahu di mana.
Papa yang nemuin deh. Makasih ya, Pa.
Sama. Lain kali hati-hati ya. Pasti aku lebih hati-hati kok. Oke, sekarang temen.
bapak kerja ya ya
Ya. Yuk. Maaf ya, Pak. Maaf kenapa, Nak? Aku.
Mau balik ke.
Kamu jujur sama Papa ya.
Apa alasan kamu gak mau tinggal di sini? Di rumah papa.
Bilang sama Papa. Bukan Mama Gisel kok. Terus.
Kenapa? Karena aku mau cari Bunda.
Aku.
oh kan mama gisel kok
Sampai jumpa.